Fenomena rumah mewah dijual murah makin marak terjadi.
Sebut saja kawasan elit di ibu kota seperti Pondok Indah,
Menteng, Permata Hijau, Kebayoran Baru, dan Brawijaya.
Tim CNN Indonesia memantau baik langsung maupun secara daring di berbagai situs.
Kawasan Brawijaya misalnya, harga jual tanah berkisar 45 juta sampai 70 juta rupiah per meter persegi.
Kawasan Permata Hijau 40 juta sampai 50 juta rupiah per meter persegi.
Sedangkan Pondok Indah 30 juta sampai 45 juta rupiah per meter persegi.
Rendahnya harga jual tersebut dibenarkan oleh salah satu agen properti, Ray White.
Alasannya pun beragam.
Untuk pandemi.
Mungkin dia mau jual cepat, dia turunkan harganya.
Memang ekspektasi atau interest orang tinggal di Pondok Indah pun masih banyak.
Orang investor-investor itu juga cukup cepat lah ambil keputusan untuk membeli rumah di daerah situ.
Pengamat properti Alifieri Akbar menyebut
Sejak 2019, biasanya penjualan rumah mewah dilakukan oleh para pensiunan.
Yang tidak sanggup membayar pajak bumi dan bangunan atau PBB.
Sementara profil pembeli didominasi investor dan pebisnis startup milenial.
Yang sedang naik daun.
Di bawah nilai jual objek pajak atau NJOP.
Indikasinya saya ngelihatnya begini aja.
Kalau di kawasan itu ada rumah yang misalnya yang baru direnovasi.
Rumah lama yang direnovasi.
atau ada tanah kosong yang dibangun
itu kan ada peningkatan penjualan rumah yang dibangun
itu kan ada peningkatan penjualan rumah yang dibangun
itu kan ada peningkatan penjualan rumah yang dibangun
Dari indikasi ini saya melihat di beberapa area seperti Pondok Indah.
Yang karena kebetulan saya agak tahu daerahnya.
Namun, pengamat meyakini kondisi ini hanya bersifat temporer.
Seiring dengan perbaikan bisnis dan pulihnya sektor ekonomi,
Para pemilik aset akan kembali mengejar aset-asetnya yang pernah dijual.
Tim Liputan CNN Indonesia.